Putback banyak banget gitu kan.
Tetapi padahal mereka sebenarnya dari satu suku.
Katakanlah kita untuk video intinya adalah tutorial channel.